Pernahkah Anda berbelanja online?
Tentunya hal ini sudah merupakan hal yang tidak asing bagi kita semua.
Terlebih lagi, di era serba internet sekarang ini.
Kegiatan perdagangan tidak lagi berpusat di lokasi fisik.
Seperti pasar, supermarket, swalayan, atau mall.
Di era digital ini, semakin banyak orang yang berbelanja lewat internet atau secara online.
Baik itu di komputer atau smartphone.
Toko online untuk berbelanja tersebut dinamakan e-commerce.
Terdapat 7 kategori e-commerce, yaitu
Business to business atau B2B adalah transaksi di mana produk satu perusahaan.
Akan khusus dijual ke pelanggan yang juga berbentuk perusahaan.
Di mana produk atau jasa yang dijual dari perusahaan ke konsumen perorangan.
B2C layaknya toko retail yang memiliki produk eceran untuk dijual.
Toko retail konvensional adalah proses transaksi yang sepenuhnya dilakukan secara online.
landungan martesto co retail konvensional adalah proses transaksi yang sepenuhnya dilakukan secara online
landungan martesto co retail konvensional adalah proses transaksi yang sepenuhnya dilakukan secara online
Umumnya, transaksi ini dilakukan melalui pihak
Consumer to Business atau C2B adalah transaksi penjualan dari konsumen ke perusahaan.
Salah satu contoh transaksi C2B adalah content creator.
Yang menawarkan karya ilustrasinya kepada perusahaan tertentu.
Business to Government atau B2G adalah jenis e-commerce.
Yang menjual produk atau jasa kepada lembaga pemerintah.
Umumnya, pihak penjual akan menawarkan berbagai jenis produk yang dibutuhkan.
Untuk operasionalisasi dan proyek pemerintah.
Consumer to Government atau C2G merupakan proses transaksi elektronik.
Yang dilakukan oleh individu kepada lembaga pemerintah.
Seperti contohnya, pembayaran pajak atau iuran BPJS.
Jenis bisnis e-commerce B2G atau C2G mempunyai tujuan yang sama.
Yaitu meningkatkan efisiensi dan kemudahan penggunaan layanan pemerintahan.
Dengan dukungan teknologi dan informasi.
online to offline atau b dua g adalah jenis e commerce yang menjual produk atau jasa kepada lembaga pemerintah
O adalah jenis baru di mana produsen menggunakan dua saluran.
Pihak produsen akan melakukan promosi melalui jaringan online.
Yang akan mendorong konsumen untuk berbelanja di toko offline.
Selain itu, jenis O2O juga berhubungan dengan aktivitas pemesanan secara online.
Dan melakukan pengambilan barang di toko offline.
Bisnis e-commerce juga memiliki keuntungan lain.
Yaitu, tidak ada batasan geografis.
Maka bisa dipastikan akan terbatas pada wilayah tertentu saja.
Namun hal itu tidak berlaku saat berjualan secara online melalui e-commerce.
Karena kemudahan menjangkau siapa pun di seluruh Indonesia tanpa batasan geografis.
Salah satu keuntungan yang menonjol dari berjualan melalui e-commerce.
Adalah biaya operasional yang relatif lebih murah.
Hal ini dapat terjadi karena bisnis dengan model ini tidak memerlukan toko fisik.
Dengan kata lain, tidak diperlukan biaya untuk membangun atau menyewa toko.
Pelanggan hanya perlu mencari nama produk di kotak pencarian.
Dan langsung muncul hasil mengenai barang yang dicari.
Hal ini berbeda dengan toko fisik.
Di mana konsumen harus berkeliling toko dulu untuk mencari produk yang diinginkan.
Sudah siap untuk memulai usaha di e-commerce?
Berikut langkah yang bisa diikuti.
Memilih produk yang akan dijual.
Pikirkan di mana dan bagaimana cara mendapatkan produk tersebut.
Kemudian, uji apakah produk tersebut layak dijual.
Anda perlu melakukan pengujian kelayakan ini.
Misalnya, tanya kepada kerabat.
Atau lakukan survei dengan memberi contoh produk.
Riset, persiapan, dan merancang bisnis.
Dan menemukan pemasok produk tersebut.
Anda siap untuk membuat rancangan bisnis.
Yang membantu jalannya operasional bisnis.
Pilih metode bayar yang memudahkan Anda dan konsumen melakukan transaksi.
Fasilitas pembayaran biasanya telah tersedia.
Jika Anda berjualan melalui e-commerce.
Namun jika Anda berjualan melalui media sosial,
Opsi transfer bank atau menggunakan QRIS dapat menjadi pilihan.
Pilih e-commerce untuk berjualan.
Berbagai e-commerce terkemuka di Indonesia dapat Anda pilih.
Untuk lebih memaksimalkan potensi pasar.
Anda juga bisa membuka toko di semua e-commerce sesuai dengan preferensi Anda.
Yuk, mulai berusaha di e-commerce.